Ya Allah, Bang Paul kenapa jadi kayak gini?
Bang. Ya Allah, Bang Paul. Kenapa kayak gini, Bang Paul? Bang Paul, udah Bang Paul udah diobatin, kok malah tambah kayak
Ini tambah parah Bang Paul. Ya Allah. Aduh, aku kok mikirin.
Pak Jajang nggak ada. Dia.
Tabungan ini cukup untuk biaya hidupnya Lucky. Supaya dia bisa buka modal usaha juga. Untuk
Semua bahwa Babe Jaja tukang cukur yang top. Kalau gue top,
Padahal Lucky udah janji mau jadi anak yang soleh, anak yang baik buat Mame, tapi Lucky nggak bisa.
Pernah marah. Dosa Lucky, Be. Ya Allah, ampuni dosa Lucky, ya Allah. Mame. Mulai sekarang Lucky janji.
Be. Lucky bakal nerusin cita-cita Babe.
Tukang cukur top, be. Be. Babe. Waduh.

Hah? Babe masih hidup? Yang bilang.
Lihat siapa katanya? Ah? Lagi, Wi.
Tinggal nunggu waktu.
Apa babe duluan, apa lu keduluan?
Makanya sebelum mati berbuatlah baik.
Sholat jangan tinggal.
Belajar yang rajin, jangan bohong sama orang.
Kalau perlu jadi insinyur, dokter.
Kalau perlu gantiin Babe jadi tukang cukur.
Hah? Hah? Profesional tapi.
Kursus dulu ke Prancis.
Bisa nyukur anjing, bisa nyukur kuda.
Apalagi orang, ya.
Lucky tukang cukur profesional bisa nyukur anjing.
Bisa nyukur kuda dan lain-lain.
Hah, apa nggak bangga?
Ngerti nggak? Babe ini contoh.
Ini tukang cukur akhirnya begini.
Nggak punya mobil.
Tapi Luki sayang sama Babe, Be.
Babe mau jadi apa aja Lucky nggak peduli, Be.
Ya sama, Babe juga sayang sama Luki.
Saya sama Babe.
Sama.
Jangan tinggalin Lucky, Be.
mbak bebe di mana bebe
Lucky be. Be.
Babe. Be. Babe.
Di mana, Be?
luki kangen bebe
Kangen.
luki kangen bebe
Kamu gak sekolah lagi?
Terus kamu mau ngapain, Ki?
Aku mau nerusin usaha Babe, Pi.
Jadi tukang cukur.
Hidup juga perlu biaya kan?